Perusahaan e-commerce dengan kode saham Buka menawarkan 25 miliar lembar saham biasa dengan harga perdana Rp850 per lembar saham.
Data terbaru Bursa Efek Indonesia pada masa penawaran saham 27 hingga 30 Juli lalu, total dana yang berhasil dihimpun Buka mencapai Rp7,7 triliun.
Analis Panin Sekuritas Randy Wijaya mengatakan, antusiasme tinggi dari investor ini terlihat pada kelebihan permintaan sebanyak 4 kali dari total saham yang ditawarkan. Sebenarnya kalau kita lihat dari segi valuasi untuk kayak price to GMV ini masih relatif murah gitu ya. Kalau kita lihat global itu mungkin 1,5 kali buat price to GMV untuk Bukalapak saat ini dengan harga penawaran.
Jadi sebenarnya masih ada 30% diskon dari valuasi global yang menurut kita artinya valuasinya masih cukup atraktif gitu. Dan ini juga merupakan company teknologi pertama gitu yang mungkin bisa jadi benchmark e-commerce di Indonesia, di mana sebelumnya kan nggak ada sama sekali perbandingannya.
Jadi sebenarnya kita lihat di sini sih mungkin antusiasmenya juga tinggi sekali dan ini juga bakal positif buat bursa kita ke depan.
IPO Bukalapak mendorong perusahaan e-commerce atau unicorn lainnya.
Untuk ikut masuk ke pasar modal sehingga bakal membangkitkan minat investor lokal dan asing.
Bagi milenial yang berminat mengoleksi saham Bukalapak pasca listing, dapat mencermati fundamental perusahaan dalam setahun ke depan agar tidak terjebak pada harga yang tinggi.
Jadi apakah menarik buat dikoleksi buat milenial?
Menurut saya masih sangat menarik gitu ya, dari segi valuasi yang masih murah, bisnis model juga yang nggak bisa dibilang nggak common gitu ya.
Sektor-sektor lainnya ataupun juga e-commerce platform lainnya.
Jadi sebenarnya kita masih bisa melihat bahwa value yang dibawa Tokopedia ini agak sedikit berbeda gitu.
Dan pengembangannya ini bisa tentunya bisa membawa pertumbuhan yang lebih baik gitu ya.
Dan tidak bersaing head to head dengan yang udah besar nih, misalkan kayak Tokopedia atau Shopee gitu.
Jadi sebenarnya masih menarik.
Kehadiran IPO Bukalapak dinilai menjadi patokan dalam menentukan valuasi saham IPO di industri teknologi ke depannya.
Salah satunya bakal mempermudah langkah startup unicorn seperti GoTo, Traveloka, Grab milik Emtek untuk dapat melantai di bursa nantinya.